Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan 4 orang sebagai tersangka dalam rangkaian operasi tangkap tangan yang melibatkan pejabat Pemkab Musi Banyuasin, Sumatera Selatan.
Salah satu yang ditetapkan sebagai tersangka adalah Bupati Musi Banyuasin periode 2017-2022, Dodi Reza Alex. Jaksa satu-satu. Terakhir saya beri kesempatan satu orang.
Dalam OTT yang dilakukan Jumat 15 Oktober, KPK mengamankan uang senilai 270 juta rupiah di Kabupaten Muba dan 1,5 miliar rupiah di Jakarta.
Uang tersebut diduga merupakan komitmen fee terkait pemenangan perusahaan tertentu dalam proyek infrastruktur di Musi Banyuasin.
Wakil Ketua KPK Alexander Marwata menyampaikan,
Para tersangka akan ditahan untuk kepentingan penyidikan. Kita melakukan penindakan terhadap beberapa
Untuk keperluan proses penyidikan, tim penyidik melakukan upaya paksa penahanan kepada para tersangka untuk 20 hari pertama.
Terhitung mulai hari ini tanggal 16 Oktober tahun 2021 sampai dengan 4 November 2021 di Rutan KPK sebagai berikut.
DRA ditahan di rutan KPK Kapling C1.
Kantor Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Kabupaten Musi Banyuasin, Sumatera Selatan pada Sabtu pagi terlihat sepi.
Selain karena hari libur, pintu kantor yang baru saja digeledah penyidik KPK ini masih disegel.
Sebelumnya dalam operasi tangkap tangan ini, 6 orang ditangkap dan dibawa ke gedung KPK di Jakarta.
Gubernur Sumatera Selatan yang dimintai komentarnya usai meresmikan letter sign Gerbang Jakabaring Sport City.
Belum mau menanggapi kasus tersebut.
Ia mengaku belum menerima surat pemberitahuan resmi dari pihak yang berwenang.
Minta komentarnya dikit ya, Pak. Pemberitahuan resmi, baru running tag. Jadi aku belum baca komen.
Kamu itu nak nanya apa tanggapan, apa tindakan gitu kan. Belum baca, belum baca karena aku belum dapat pemberitahuan resmi.
Selain Bupati Muba, KPK menetapkan tiga orang lain sebagai tersangka.
Yaitu Kepala Dinas PUPR Muba, Pejabat Pembuat Komitmen Dinas PUPR Muba, dan Direktur PT Selaras Simpati Nusantara.
Tim Liputan CNN Indonesia.